Tadi bang, lagi bang. Lagi bang. Kiri dik. Aman bang. Udah. Udah bang. Tahan bang. Tahan. Ini hasil lelang ya bang? Bukti lelang. Ya. Lelang semua. Bang, kurang dikit bang. Udah benar-benar abangnya tadi udah. Tadi bang lagi bang. Lagi.
Kiri di aman, Bang. Udah, Bang. Tahan, Bang. Tahan. Tahan. Ini hasil lelang ya, Bang? Bukti lelang. Ya. Lelang semua.
Kemudian semuanya adalah 28.